Pelangi, ini siapa? Ini temanku, Bi. Namanya Mega. Dia kesasar. Terus bajunya kotor. Jadi Pelangi pinjamin baju deh, Bi. Bi, Mega boleh nitip beliin baju nggak, Bi?
Soalnya bajunya cuma satu, Bi.
Tapi dia punya uangnya kok, Bi.
Maksud kamu, awan itu bisa terbang?
Jadi, kamu ke mana-mana pakai awan itu?
Iya, tapi awanku sudah rusak begitu.
Aku juga takut kalau bundaku sampai tahu kotak menyulamku hancur.
Gimana kalau kamu tinggal sementara di rumahku?
Tapi jangan sampai ketahuan bibiku.
Soalnya bibiku itu orangnya galak banget.
Kamu baik banget, Pelangi.
Mama tuh lagi ngehukum dia, Pa.
Masa tadi siang kue jualan Mama tuh dibikin amburadul gitu?
Ya udah, mulai hari ini dia nggak boleh makan di rumah ini lagi.
Biar tahu rasa dia.
Ma, boleh-boleh saja menghukum Pelangi.
Tapi jangan begitu dong caranya.
Nanti kalau dia sakit bagaimana, Ma?
Papa nggak usah ngebelain dia lagi.
Udah untung mama menerima dia di sini.
Lukanya nggak terlalu parah kok.
Sebentar lagi juga sembuh.
Kamu tidur di sini.
Ini gudang tempat penyimpanan beras.
Sekaligus tempat aku tidur.
Duh, kamu jangan loncat-loncat di atas tepung.
Nanti bibiku bisa marah-marah.
Tidur, aku jewer kamu kalau kesiangan besok.
Aku bilang juga.
Bibiku galak banget.
Kalau mau tinggal di sini.
Harus diem ya.
Kamu tidur di mana ya?
Kalau bibiku tahu,
Aku tidur di atas genteng aja.
Aku kuat kok sama segala cuaca.
Di atas kan cuacanya tipis.
Jadi nggak apa-apa, Pelangi.
Ya udah deh.
Bunda masih marah nggak ya?
Aduh, kamu budek ya?
Kamu tuh ke mana aja sih?
Pasti kamu lagi tidur kan?
Pelangi lagi beres-beres di belakang.
Badan Bibi tuh lagi pegel banget.
Jadi kamu tuh tolong bikinin kue yang Bibi ajarin ke kamu kemarin.
Bibi pengen istirahat.
Kamu tolong bikinin jus buat Bibi sama Wako ya.
Nggak pakai lama, ngerti?
ya udah sana cepetan
Mega, kamu ngapain di sini?
Aku udah baca semua buku kamu.
Ini kompor kan?
Dan ini panci.
Aduh, kalau mau belajar nanti aja.
Kalau bibiku tahu, nanti kamu ngumpet ya.
Biar aku aja.
biar aku aja
biar aku aja
Oh, rupanya Mega tinggal di rumah itu.
Biar dapat pelajaran di bumi.
Itu si Mega.
Tante biarin dia tinggal di bumi.
Nanti pas dia balik lagi,
Sudah jadi anak baik.
Si Mega enak banget liburan ke bumi.
Gak pernah diizinin turun ke bumi sama.
Ibuku. Bibi itu udah.
bibi udah capek
Ben.
sama kerakuan kamu pelangi

kamu sendiri mah jahat pengen bikin usaha bibi bangkrut
Kalau gini, Bibis,
¡Atrás!
punggung kamu wildin ini burger
kamu wildin ini burger
kamu wildin ini burger
Bibi mau keluar biar nggak pusing.
Pelangi, ini siapa?
Ini temanku, Bi.
Terus bajunya kotor.
Jadi, Pelangi pinjamin baju Debbie.
Bi, Mega boleh nitip beliin baju nggak, Bi?
Soalnya bajunya cuma satu, Bi.
Tapi dia punya uangnya kok, Bi.
Ini mutiara awan, Bi.
Bisa ditukar sama baju kan?
Bibi beliin baju yang bagus-bagus ya.
Sama sepatunya juga kan?
Ya udah, Bibi pergi dulu ya.
Ma, Woko nggak ikut deh.
Uangku di rumah aja ya.
Oh ya, Mega.
Kenalin, ini anak Bibi.
Kalian berdua temenan akrab ya.
Bibi soalnya mau beli dulu.
Itu mau ngejual.
Maksud Bibi, Bibi mau beli baju-baju buat kamu.
Mega lagi ngapain ya di bumi?
Wah, tempatnya indah banget.
Pa, kenalin dulu.
Ini namanya Mega, teman baru Woko.
Mega sini deh.
Bibi punya baju-baju baru buat kamu.
Nah, yang ini buat
eh woko juga mau
wah woko juga mau

yang ini buat woko
eh woko juga dapat
Bagus banget, Bi.
Nanti malam kamu tidur di mana?
Kata pelangi di genteng, Bi.
Eh, keterlaluan kamu ya.
Masa anak orang kamu suruh tidur di atas genteng?
Nanti Mega tidurnya di sofa aja ya.
Jadi, Mega boleh nonton.

ya boleh dong
Mah, Mega itu anak siapa sih?
Gak tahu, Pa.
Ah, kayaknya sih anak orang yang punya toko perhiasan.
Soalnya dia punya mutiara banyak banget.
Pantesan Mama baik sama dia.

uang dari hasil penjualan
Uang dari hasil penjualan mutiara itu Mama jadi bisa beli ini nih, Pak.
Pewarna rambut yang mahal dan bagus banget.
Mama juga kan pengen jadi ibu-ibu gaul yang kayak di kota-kota gitu.